Hari Remaja Internasional atau International Youth Day.
Setiap tahunnya diperingati tanggal 12 Agustus di seluruh dunia.
Hari Remaja Internasional ini sudah mulai diperingati sejak tahun 2000.
Namun apa sebenarnya makna dari Hari Remaja Internasional ini?
Dan apa manfaat serta tujuan dari peringatan Hari Remaja Internasional ini?
Bagi generasi muda Indonesia.
Untuk membahasnya, kita akan segera berbincang-bincang.
Dan juga Kepala BNN Heru Winarko.
Pak Sigit dan Pak Heru, terima kasih atas waktunya.
Pak Sigit, apa sebenarnya makna dari Hari Remaja Internasional ini, Pak?
Pada tahun 1998 PBB mencanangkan untuk tanggal 12 Agustus setiap tahunnya.
Itu dirayakan untuk Hari Remaja Internasional.
Dan dimulai tahun 2000 dan sampai sekarang setiap tahunnya dirayakan Hari Remaja Internasional.
Kemudian hari ini adalah artinya merupakan hari khusus.
Untuk merayakan hal-hal yang terkait dengan masalah remaja.
Untuk melakukan informasi, edukasi, dan kemudian juga kita tahu bahwa.
Remaja adalah umur-umur yang belum stabil.
Oleh karena itu kita harus memberikan atau merayakan.
Harus melakukan edukasi agar mereka tidak terjerumus ke hal-hal yang negatif.
ini kan sudah berlangsung dari tahun dua ribu nih pak sekarang dua ribu delapan belas
2018. Berarti sekarang perayaan yang ke-18.
Apa bedanya Pak, tema atau yang ingin difokuskan begitu pada tahun ini dibanding tahun-tahun sebelumnya? Ya.
Dari tahun ke tahun itu biasanya berubah temanya.
Temanya terkait dengan masalah kesehatan.
Masalah-masalah lain yang memang relevan situasi remaja pada saat itu.
Nah, kemudian tahun ini itu temanya adalah.
Artinya ruang aman untuk remaja.
Artinya remaja ini kan membutuhkan ruang yang aman.
Di mana mereka dapat berkumpul, termasuk berkumpul dengan keluarga.
Tetapi juga berkumpul dengan teman-temannya.
Harapkan untuk bisa terlibat ya, dan juga membicarakan terkait dengan.
Kaitan dengan kebutuhan mereka.
Agar mereka ikut berpartisipasi dalam pengambilan keputusan.
Jadi tidak pengambilan keputusan itu kita driven dari orang tua, tetapi
Juga mereka memang memiliki hak untuk mengambil keputusan.
Dan mengekspresikan secara bebas.
Nah, Pak Heru, temanya kan nih ruang aman bagi keluarga.
Tapi kan keluarga kan tinggal di masyarakat.
Nah, untuk memastikan bahwa keluarga ini juga aman.
Sehingga nanti remajanya yang tinggal dalam keluarga itu juga aman.
Apa sih Pak yang sebenarnya diperlukan oleh masyarakat ini?
Karena kita tahu kan permasalahan-permasalahan dari luar itu sangat memberikan dampak yang besar terhadap keluarga.
Ya ini ya pengaruh-pengaruh dari luar.
Kita juga harus ada penguatan terhadap keluarga.
Terutama kita tahu bahwa tadi yang disampaikan oleh Pak Sigit bahwa.
Masa remaja ini adalah masa yang labil.
Sehingga perlu ada penguatan-penguatan termasuk informasi edukasi.
Ya, kalau kita ketahui bahwa pengaruh-pengaruh negatif itu yang amat sangat berdampak luar biasa.
Sampai ke depan, yaitu narkoba.
Nah, kita harapkan bahwa remaja-remaja kita ini pertama tahu tentang narkoba dan bahayanya.
Dan tidak dipengaruhi, dan dia harus punya pemikiran untuk masa depan seperti apa.
Kalau remaja-remaja diharapkan tahu tentang narkoba.
Berarti dia harus kenal dulu dong dengan narkoba.
Cara pengenalannya itu seperti apa idealnya, Pak? Sehingga
Kemudian remaja tidak tergoda.
Secara fisik ya, dengan sekolah-sekolah, waktu di sekolah.
Atau pada waktu saya kerjasama dengan Menteri Kesehatan.
Yaitu waktu di tempat-tempat posyandu.
Itu ibu-ibu bicarakan masalah narkoba.
Terhadap anak-anaknya juga supaya pengetahuan dari ibu.
Dari ibu harus tahu supaya anaknya juga dapat pengetahuannya dari ibu.
Dan yang kedua, sekarang kita tahu zaman now.
Zaman now ya, zaman digital ya, dari BNN, dari kami.
Kami juga semua masuk ke sana.
Dari Twitter, dari Instagram, Facebook.
Kita masuk untuk anak-anak remaja-remaja bisa lewat Androidnya.
Lewat ini bisa tahu apa itu narkoba.
Oke, nah Pak Sigit, seperti dikatakan Pak Heru,
Masalah narkoba ini salah satu masalah yang penting.
Sebenarnya seberapa pentingnya masalah ini diikutsertakan?
Dalam pencanangan safe space bagi remaja ini.
Ya, dengan tema tadi, sebetulnya kan informasi.
Informasi itu bukan semata-mata dari kita kepada mereka.
Tapi kadang-kadang mereka lebih tahu.
Sekarang zaman kita cuma tinggal zaman now gitu ya.
Kita susah membayangkan apa yang terjadi terhadap mereka.
Nah, justru malah mereka yang memberitahu kepada kita.
Informasi yang kepada kita.
Tentunya BNN juga akan mendapatkan informasi yang bagus ya.
Untuk menindaklanjuti berikut-berikutnya ini.
Oleh karena itu kita harus mendengarkan, itu yang utamanya.
Pada hari ini kita lebih banyak mendengarkan remaja.
Daripada kita memberitahu kepada remaja.
Jadi banyak belajar juga dari remaja sebenarnya.
Betul, informasi dari remaja itu luar biasa.
Nah, tema dari Hari Remaja Internasional tahun ini, Pak,
Apa hubungannya dengan program pembangunan berkelanjutan?
Ya, apa, kan kita tahu bahwa nanti ke depan kita mempunyai bonus demografi gitu ya istilahnya.
Nah, kita harus ke depan ini kita harus ikuti sesuai dengan zamannya ini.
Nah, yang satu lagi yang kita hadapi itu adalah bahwa mereka-mereka ini.
Akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan.
Mereka harus tahu hak sipil mereka.
Kita harus tahu juga mereka harus ikut berpartisipasi.
Dalam pengambilan keputusan dan sebagainya itu.
Ini yang kita buatkan.
Dan mereka harus ikut di dalam pembangunan berkelanjutan nanti.
Ya, terutama di SDGs itu di tujuan nomor 11.
Itu memang menjadi substansi yang memang untuk sustainable development.
Ke depan kita akan berikan ruang pada mereka untuk bisa lebih berpartisipasi.
Nah, untuk lebih jelasnya lagi nih Pak Yandi,
Maksud sebagai youth atau remaja itu siapa sih, Pak?
Usia berapa dan siapakah mereka?
Ya, youth itu kan 10 sampai 19 tahun lah.
Ya, artinya dia sudah SD lebih gitu ya, kemudian sampai sebelum SMA gitu ya.
Itu arah apa?
Mereka akan sangat terpengaruh dengan faktor-faktor lingkungan.
Itu umur yang memang kita lakukan.
Nah, permasalahan-permasalahan yang paling sering mereka hadapi.
Selain dari masalah narkoba, keterlibatan dengan narkoba, apalagi Pak?
Ya, pertama kita harus membuatkan ruang publik.
Ruang publik itu mungkin sudah dibangun oleh pemerintah.

Di Bogor ini kita tahu udah banyak ruang publik.
Tetapi apakah ruang publik itu bisa dipakai secara bebas oleh remaja?
Ruang publik itu apa, Pak, sebenarnya?
Ya, tempat sarana atau rekreasi mereka untuk olahraga dan sebagainya.
Tapi kadang-kadang tempat itu kan bisa dipakai hanya untuk orang lokal.
Bagaimana untuk pendatang yang bisa datang ke situ untuk bisa berkreasi?
Ini harus terjadi kebebasan buat mereka.

Tidak hanya untuk kelompok-kelompok tertentu saja, tetapi untuk kebebasan.
Nah, ini yang persepsi ini yang kita tidak pernah tahu.
Kita harus tanyakan pada hari ini kepada mereka.
Apa sih yang dibutuhkan oleh mereka?
Dan harus dilibatkan juga untuk pengelolaan itu kepada ruang publik tadi.
Jadi ruang publik itu bukan di-manage oleh pemerintah daerah.
Tapi pemerintah daerah mengajak mereka itu harus memanage, memelihara.
Dan digunakan untuk memang hal-hal yang positif.
Itu yang dilakukan.
Nah, ruang publik ini sebaiknya jangan disalahgunakan ya, Pak Heru.
Karena penyebaran dari narkoba sendiri kan terjadi di tempat-tempat anak muda berkumpul.
Kita akan membahasnya lagi.
Namun setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Masih bersama kami.
PLT Kepala BKKBN Sigit Priyohutomo dan juga Kepala BNN Heru Winarko.
Tadi kita bicara mengenai ruang publik nih.

Ke Pak Heru dulu nih. Pak Heru, untuk ruang publik itu sendiri bagaimana caranya supaya ruang publik
Itu aman dari tempat penyebaran narkoba. Saya sependapat dengan Pak Sigit tadi, ya, memang ruang
Publik ini bisa memungkinkan semua masuk ke sana remaja-remaja kita. Itu, tapi memang.
Harus ada manajemennya di sana. Mungkin juga kalau yang kita lihat kayak di Jakarta itu. Di
Tiap-tiap RW, kelurahan itu ada ruang publik. Itu di situ kita harapkan lurah atau RW memanage ya, itu.
Lalu mungkin mengatur penggunaannya dan mengawasi dipakai untuk apa saja ruang publik ini, termasuk.
Perawatannya dan lain-lain. Kita perlu memang ruang publik untuk mereka bisa ekspresi. Misalnya ada.
Kegiatan-kegiatan kesenian atau olahraga memang susah ini. Kita waktu saya remaja dulu mau main.
Bola, main apa tuh banyak tempat gitu. Kalau sekarang kita
Cari ruang publik agak susah. Seperti itu. Susah jadi taman juga ya Pak ya sekarang. Betul, Itu. Baik. Pak Sigit, selain ruang
Publik ini program-program apa lagi yang akan diciptakan bagi para remaja Indonesia? Kita.
Menyiapkan mereka ya untuk bagaimana mereka untuk bisa berpendidikan, ya, bekerja, dan kemudian nanti.
Berkeluarga. Itu yang beberapa hal yang harus kita siapkan buat mereka. Pendidikan, kita dorong buat.
Mereka itu untuk mendapatkan pendidikan yang sesuai dengan mereka. Kita harusnya bisa membuka atau
Mendengar dulu sebetulnya apa sih yang diinginkan pendidikan dari mereka. Dan kita informasikan kalau
Mereka untuk mencapai cita-cita tersebut rutenya harus apa aja. Ya, tetapi juga mereka juga harus kita
Dengarkan sebetulnya apa sih yang mereka menginginkan seperti itu. Apakah
Program genre itu ya Pak ya? Betul. Ya. Genre, generasi berencana. Jadi BKKBN itu kita punya ada salah satu direktorat.
Namanya Direktorat Bina Keluarga Remaja. Ya, Bina Keluarga Remaja. Dan ini kita mengembangkan sebuah
Program bagi remaja yang dikenal dengan sebutan GenRe, ya, generasi berencana. Nah, program GenRe ini ditujukan.
Untuk remaja dan keluarga yang memiliki remaja. Ya. Kemudian tujuan dari program ini adalah menyiapkan
Remaja untuk memasuki dan menjalani hidup berkeluarga yang sehat dan juga berkualitas. Ya. Buat
Mereka memiliki pengetahuan, sikap dan perilaku yang untuk mengikuti pendidikan, kemudian.
Juga bekerja dan nanti menjadi keluarga yang terencana. Ini yang paling penting. Makanya disebutnya.
Juga generasi berencana.
BKKBN ini kan harus jemput bola nih Pak istilahnya ya, kalau mau mencapai remaja-remaja yang membutuhkan.
Informasi seperti itu, karena nggak mungkin dong remaja datang ke BKKBN. Betul. Pak, saya mau membuat
Keluarga nih bagaimana sih prosesnya begitu. Nah, apa yang dilakukan BKKBN untuk outreach gitu, Pak?
Ya, kita ada namanya Pusat Informasi Remaja, ya, informasi dan konseling buat remaja, ya, PICare.
Namanya. Nah, ini di situ.
Dilakukan bisa di masyarakat oleh remaja itu sendiri, ya, kita jadikan mereka-mereka itu jadi.
Agent of change. Ya, ada kader-kadernya lah dari remaja itu yang akan menyampaikan kepada remaja-remaja.
Yang lain. Tapi kita juga mempunyai yang secara terstruktur di informal di pendidikan, ya, misalnya di
Sekolah. Di sekolah itu ada yang namanya juga PIK, remaja sekolah. Ini di situ dikoordinir dan dilakukan oleh sekolah.
Ya, dan juga untuk remaja. Jadi bukan kita hanya memberikan fasilitasi, tetapi mereka yang
Akan menjalankan sendiri program-programnya. Kalau di antara mereka itu kan gampang sekali mungkin.
Ya, kita bisa menyelesaikan masalah narkoba sesama teman. Mereka gampang bicara, tapi.
Kalau bicara dengan orang tua atau dengan aparat hukum dan sebagainya, mungkin mereka tidak terbuka.
Tapi dengan sesama teman mungkin akan terbuka.
Tetapi mereka akan mendapatkan solusi.
Nah, program Genre ini apakah khusus bagi remaja yang ingin berkeluarga?
Atau ada juga program bagi remaja yang katakanlah sudah terlibat dengan narkoba dan ingin rehabilitasi?
Kita untuk semua remaja.
Untuk semua remaja.
Jadi kita ingin tahu apa yang mereka inginkan, apa yang mereka risaukan.
Dan kemudian kita akan memfasilitasi buat mereka.
Tapi kita akan dijalankan juga oleh mereka sendiri.
Tujuannya juga kan untuk merubah mereka sendiri.
Supaya mereka belajar menjadi pemimpin masa depan.
Pemimpin yang baik tentunya.
Nah, perencanaan masa depan seperti apa, Pak, yang harus disiapkan oleh remaja?
Selain pergi ke counseling tentunya di BKKBN ini.
Ya, mereka harus punya cita-cita.
Cita-cita pendidikan itu udah harus rutenya yang harus mereka tahu.
Kemudian juga cita-cita untuk bekerja. Ya.
Kemudian juga cita-cita untuk keluarga.
Mereka harus punya tahu.
Nah, kalau dikala mereka nanti sudah bekerja, tentunya mereka mempunyai pendapatan sendiri dan sebagainya.
Bagaimana bisa mereka memanage kemampuan mereka.
Dan kemudian juga untuk bagi para keluarga-keluarga nantinya.
Oke, nah BKKBN ini kan pekerjaannya agak abstrak ini Pak.
Karena cara mengukur keberhasilan dari katakanlah program genre ini apa sebenarnya?
Ya, kita sebetulnya punya ukuran.
Kalau di BKKBN kita punya ada yang namanya, kita akan mengembalikan penduduk.
Kita melakukan keluarga berencana.
Dan juga untuk
Namanya pembangunan keluarga.
Di dalam masalah kependudukan, mereka harus paham gitu.
Kita punya indikator yang khusus memang bilang wilayah kita.
Penduduk ini tidak bisa dibiarkan saja berkembang begitu saja, harus dibatasi.
Karena pembatasan ini sebenarnya adalah untuk supaya mereka menjadi.
Perkembangan penduduk ini sesuai dengan resources yang memang ada.
Dan kita punya yang namanya total fertility rate.
Jadi angka kelahiran itu kita mau capai 2,1.
Di bawah 2,1 kurang bagus, di atas 2,1 ya penduduk akan terus berkembang tidak terkontrol gitu ya.
Jadi kita atur di
2,1. Di 2,1 yang ya, Pak. Dan itu Terbukti gitu di beberapa daerah yang sudah mencapai fertility rate atau angka kematian 2,1.
Itu kondisi perekonomiannya juga menjadi lebih baik dibandingkan dengan wilayah lain.
Nah, Pak Heru, kalau data mengenai pengguna narkoba, remaja pengguna narkoba,
Apakah sudah ada kemajuan, Pak? Semakin sedikit remaja yang terlibat penggunaan narkoba? Kalau dari pengguna,

Seluruh pengguna yang umur remaja.
Yang kebanyakan 50% sampai 60% itu adalah pekerja.
Jadi ini kita melihat peti ini memungkinkan kita untuk segera untuk.
Sehingga setiap kegiatan-kegiatan ketika ini saya datang.
Dan kerjasama dengan BKKBN, kalau BKKBN punya penyuluh.
Nah, kita juga masukkan konten-konten tentang narkoba.
Biar sama masif ke terutama remaja.
Remaja kita ini ya itu yang kita takuti bukan dari jenis-jenis yang golongan satu.
Kayak sabu, morfin. Tapi yang kita takuti dari NPS.
Ya, dengan dampaknya yang cukup luar biasa.
Misalnya kayak PCC, Dumolid yang harganya murah.
Tapi berdampak merusak saraf.
Ini yang tidak disadari oleh para remaja.
Dan masuknya juga lewat teman-temannya.
Nah, ini yang kita harapkan dalam event ini.
Remaja kita dengan hari remaja ini.
Saya cepat sekali untuk dibuatkan tempat ruang.
Untuk remaja bagaimana bisa berkreatif.
Seperti sekarang ini kita lihat.
Sehingga mereka benar-benar mengisi hari-hari remajanya itu untuk bisa berkembang.
Oke, nah Pak Heru, trennya bagaimana?
Pengguna narkoba yang remaja ini.
Apakah dari tahun ke tahun porsi remajanya makin meningkat atau berhasil ditekan, Pak?
Insya Allah bisa kita tekan. Ya, kita tekan.
Tapi memang tergantung ada berapa.
Daerah yang
Ya ini kita mengharapkan masing-masing semuanya serentak se Indonesia.
Terlebih di kota besar mungkin Pak ya.
Remajanya yang paling rentan terkena masalah narkoba. Ya, untuk.
Remaja, bahkan anak-anak.
Nah, ini yang kita takut sekali.
Ya, saya harapkan awalnya kita di rumah.
Kita benahi dulu di rumah, lingkungan.
Juga dari masyarakat bagaimana kita bisa menangkap tangan sendiri.
Karena narkoba bisa ditangkap tangan sendiri.
Terima kasih Pak Heruwinarko atas waktunya.
Kita akan lanjutkan kembali bincang-bincang ini.
Namun setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda kembali di CNN Indonesia.
Saya masih ditemani oleh PLT Kepala BKKBN.
Dan juga staf khusus Kemenpora.
Mas Tommy, terima kasih sudah bergabung dengan Pak Sigit dan saya.
Nah, Pak Sigit, ini kan ada Mas Tommy dari Kemenpora.
Tentunya program-program dari BKKBN.
Khususnya di Hari Remaja Internasional ini.
Saling berkaitan ya Pak ya dengan pemuda dan olahraga.
Program apa Pak yang bekerja sama dengan Kemenpora ini?
Ya, pertama.
Atau hari-hari yang dirayakan oleh Kemenpora.
Dan kita mempunyai.
Tadi yang saya katakan bahwa BKKBN itu punya khusus dengan remaja.
Jadi memang kerat kaitannya dengan Kemenpora.
Nah, di Hari Remaja Internasional ini Mas Tommy,
Program apa yang disiapkan oleh Kemenpora?
Pak Menteri kebetulan hari ini nggak bisa hadir.
Beliau ada di Gorontalo Utara.
Kita persiapkan acara di sana namanya Gala Desa.
Perlu kayaknya ada stimulasi olahraga.
Karena kan kita ketahui kegiatan-kegiatan positif salah satu olahraga.
Nah, kenapa demikian?
Karena di daerah-daerah, mohon maaf.
Itu masih banyak kegiatan yang kurang positif.
Sehingga banyak yang tidak terarah seperti itu.
Nah, Pak Menteri atau dari Kemenpora mencanangkan yang namanya Gala Desa.
Supaya ada kegiatan-kegiatan positif.
Kita arahkan seperti itu.
Dan ini adalah pembukaannya pada hari ini.
Berkaitan dengan Hari Remaja Internasional.
Dan nanti akan berjalan terus ke seluruh Indonesia sampai akhir tahun.
Nah, untuk mengidentifikasi desa-desa mana yang katakanlah.
Perlu dukungan dari Kemenpora sangat urgent.
Itu bagaimana sih caranya, Mas Tommy?
Tentunya yang kategorinya di luar perkotaan.
Kan ada tiga kategori.
Ada desa maju.
Desa setengah maju.
Dan desa tertinggal.
Nah, terutama desa tertinggal ini kita perlu.
Soalnya Kementerian Desa kita sudah kerjasama.
Ada namanya Liga Desa juga.
Dari dana desa.
Kegiatan positif agar masyarakat bergerak.
Khususnya anak-anak muda kita sasar.
Iya. Nah, BKKBN sendiri, Pak,
Masuk ke desa-desa seperti ini juga kah?
Ya, kita punya yang namanya Kampung KB.
Bukan untuk kegiatan keluarga berencana.
Keluarga berencana sendiri itu kan sebenarnya hak asasi manusia.
Mereka ingin merencanakannya sendiri.
Terkait dengan masalah kependudukan.
Dan kemudian apabila mereka membutuhkan pelayanan keluarga berencana,
Tentunya kita yang akan hadir.
Nah, kemudian kita mendorong remaja-remaja ini.
Tentunya akan menjadi remaja yang sehat.
Remaja yang cerdas.
Dan remaja yang memang berkualitas.
Dan akhirnya remaja yang memang produktif.
Itu kita bisa bayangkan berapa besar banyaknya.
Dan di tahun 2020 sampai 2030 nanti.
Itu peak-peaknya ya remaja.
Dan mereka masuk dalam kelompok golongan usia produktif.
Kita katakan usia produktif adalah 15 sampai 64 tahun.
Dan ini kalau kita tidak bimbing.
Mereka arahkan dari mulai sekarang.
Itu kita akan bukan bonus demografi atau windows opportunity yang kita dapatkan.
Tetapi malah beban demografi.
Jadi sekali lagi.
Kita perlu untuk mendengar dari mereka.
Karena era mereka itu udah berbeda dengan era kita.
Ya tadi kayak masalah narkoba aja.
Sekarang narkoba itu kan baru-baru.
New. Yang tahu siapa? Mereka.
Kita tuh nggak pernah tahu.
Kita baru tahu kalau sudah ada korban.
Tetapi kalau sejak awal ditawari, diapain.
Rasanya nggak enak.
Mereka harusnya bisa lapor.
Tapi kesempatan untuk melapor ini kadang-kadang takut mereka.
Jadi rasa aman tahun ini.
Apa namanya, temanya itu adalah rasa aman untuk remaja.
Ini harus benar-benar kita ciptakan.
Cuma saya di.
Apa dikasih sama teman-teman di sini gitu katanya biar.
Karena kan coloran ya.
Supaya bercolor gitu. Saya pikir tadi habis lari capek-capek kemari gitu.
Nah, ini acara-acara seperti ini sebenarnya juga bagian dari program.
Kemenpora atau sebenarnya inisiatif dari?
Kalau running seperti ini.
Sekarang itu kan lagi peak ya.
Maksudnya di mana-mana.
Dan hampir setiap minggu ada di mana-mana.
Hampir seluruh kota di Indonesia.
Itu adalah inisiatif dari para masyarakat sendiri.
Karena sudah mulai betapa pentingnya kesehatan.
Betapa pentingnya kegiatan positif.
Dan lain sebagainya.
Artinya program Ayo Olahraga itu sudah mulai masuk lah gitu ya.
Tadi saya setuju banget dengan program Kampung KB.
Karena setahu saya di daerah itu angka pernikahan dini itu sangat tinggi sekali.
Karena mereka nggak tahu mau apain.
Akhirnya daerah luas, apalagi kalau di daerah suka dingin-dingin ya Pak ya, gitu-gitu.
Ya udah deh.
Ibu.
Hiburannya ya itu.
Nah, ini penting.
Maksudnya kita dorong supaya Kampung KB sosialisasi.
Mengenai pertumbuhan juga itu penting sekali.
Dan usia dini itu jangan diarahkan untuk menikah lah.
Tapi yang produktif seperti Pak Sigit tadi bilang.
Kegiatan-kegiatan yang produktif segala macam.
Karena bonus demografi ini itu penting sekali untuk diantisipasi.
Negara ASEAN di luar Indonesia seperti Singapura dan lain sebagainya.
Mereka sudah mempersiapkan program-program itu.
Kebetulan saya baru pulang minggu lalu.
Dari Singapura diundang untuk acara kepemudaan ASEAN.
Itu mereka memang sudah memikirkan.
Di ASEAN itu sekarang populasi pemuda sudah
Atau remaja sudah 230 juta.
Bayangkan nanti peak performance-nya 2020 sampai 2030.
Akan lebih banyak lagi.
Ada Mas Tommy di sini.
Apa yang diharapkan dari BKKBN mengenai dukungan nih?
Dari Kemenpora sendiri terhadap program-program BKKBN.
Yang berkaitan dengan remaja tentunya.
Apa yang diharapkan dari Kemenpora?
Ya, kita sangat berharap bahwa.
Semua kegiatan yang ada di Kemenpora.
Itu juga kita mendapat tahu.
Dan kita siap membantu, Pak.
Siap bantu, siap integrasi.
Kalau integrasi kan itu gotong royong lebih mudah.
Kemudian ya seperti kayak begini kita mengajak.
Kita buka saja lah pokoknya untuk setiap kementerian lembaga.
Kita minta, kita harapkan bisa berpartisipasi.
Karena itu kegiatan kita semua.
tidak ada kalau nanti
Tidak ada kalau nanti remaja itu.
Apa namanya, bagus, baik.
Dan bonus demografi pun juga kita dapatkan.
BKKBN tidak akan mengklaimnya sendiri.
Pasti itu hasil kita bersama-sama.
Tidak mungkin, kita sendiri tidak mungkin.
Tapi kita bersama-sama pasti lebih mudah.
Oke, terima kasih Pak Heru atas waktunya.
Dan sekali lagi juga Mas Tommy atas waktunya di CNN Indonesia.
Ya, demikianlah bincang-bincang kami dengan
Dan juga Tommy Kurniawan.
Staf khusus Kemenpora.
Dan tadi sebelumnya ada Kepala BNN Heru Winarko.
Semoga peringatan Hari Remaja Internasional ini.
Dapat bermanfaat bagi generasi muda Indonesia.
Dan menciptakan generasi muda Indonesia yang makin berkualitas.
Saya Frida Litwina, terima kasih atas perhatian Anda.